Demi keamanan di jalan, selain uji kelayakan ban tadi, saya memiliki informasi penting bagi Anda yang akan mudik ke kampung halaman.
Kementerian Perhubungan membuka program pendaftaran mudik gratis khusus bagi sepeda motor sejak 13 Mei 2020.
Program ini digelar untuk menekan angka kecelakaan pemudik khususnya pengguna sepeda motor.
Dan bagaimana alur pendaftarannya berikut akan saya informasikan.
Ada beberapa tahap yang harus diperhatikan.
Kita lihat langkah pertama.
Langkah pertama yang harus dilakukan adalah peserta yang mendaftar wajib memiliki STNK dan STNK motor tentunya, SIM C, kartu keluarga dan juga KTP.
Dan ini harus diperhatikan bahwa KTP, KK, SIM C, dan STNK motor harus dipersiapkan dalam bentuk JPG.
Dan langkah kedua bisa kita lihat di sini.
Langkah kedua, buka aplikasi Mudik Gratis untuk melakukan pendaftaran.
Anda bisa lihat di Mudik.

Anda bisa membuka website Mudik Gratis dengan browser untuk melakukan pendaftaran secara online.
Lalu berikutnya, langkah ketiga.
Kita lihat langkah ketiga, isi data pada form pendaftaran.
Dan form pendaftaran ini yang terdapat di aplikasi Mudik Gratis hingga mendapatkan bukti pendaftaran.
Dan yang terakhir adalah cetak bukti pendaftaran.
Cetak bukti pendaftaran tersebut dan lakukan pendaftaran ulang di tempat-tempat.
Yang telah disediakan petugas.
Dan itulah informasi untuk mendaftarkan mudik gratis khusus bagi pengguna sepeda motor.
Karena memang jika kita perhatikan Yuda, banyak sekali kecelakaan yang terjadi saat mudik ya.
Karena namanya sepeda motor memang beresiko cukup tinggi, apalagi perjalanan yang cukup panjang.
Dan yang harus diperhatikan dari pendaftaran ini adalah pendaftaran ini tidak akan bisa diubah jika sudah mendaftar.
Jadi harus direncanakan secara matang.
Dan ini sangat membantu untuk efisien daripada harus datang ke Samsat atau ke kantor kepolisian terkait untuk mendaftarkan.